Ya, aku berusaha baik-baik aja sekarang.
Ya, aku juga harap gitu.
Kamu harus jaga kesehatan.
Ya, semua yang terjadi kan begitu cepat.
Ini semua gara-gara Ricky.
Jadi saat itu.
Ibu sempat mendengar Pak Chandra.
Mengatakan remnya blong.
Kondisinya pada saat itu.
Apakah memang remnya blong?
Atau memang hanya kepanikan dari Pak Chandranya ya.
Karena di dalam mobil tuh semuanya panik.
Karena kita memang harus cepat-cepat untuk datang ke rumah sakit.
Dan kejadiannya sangat begitu cepat.
Saya di sana hanya berusaha untuk melindungi keponakan saya aja, Keisha.

Saya kira sudah cukup untuk keterangannya. Nanti kalau
Ada keterangan yang lebih lanjut atau kami meminta.
Keterangan lagi, kami bisa.
Hubungi langsung. Kami mengucapkan banyak terima kasih.
Atas kerjasama.
Sama-sama, Pak. Saya tunggu.
Dari Bapak tentang penyebab kecelakaan.
Update perkembangannya.
Siang, Pak.
Alhamdulillah handphone kamu sudah kembali dan tadi kita dengar sendiri kan.
Kamu sudah ceritakan semuanya ke para polisi.
Semoga penyebab utama kasus kecelakaan itu bisa terungkap ya, Andin.
Tapi aku juga harus cari tahu sih.
Apakah memang mobil itu remnya blong?
Atau hanya kepanikannya Pak Chandra?
Good point nih. Kita harus benar-benar cari tahu itu ya.
Gue harus cari ruang panel.
Tempat security mengawasi CCTV dan menyimpan rekamannya.
Supaya gue bisa menghapus jejak gue ketika gue ngerusak rem mobil Nino waktu itu.
Mas, tunggu.
Mas.
Maaf Mas, mau ketemu siapa ya?
Dan udah ada janji sama siapa?
Saya mau numpang ke toilet sebentar.
Oh bisa, Mas, tapi gak bisa pakai toilet bagian dalam.
Bisanya pakai toilet bagian lobi.
Oh gitu ya.
Ya, makasih ya, Mbak.
Kenapa ketat banget sih di kantor?
Gue kan mau ngecek CCTV.
Wah, kita makan nih.
Itu kata Pak Budi suruh benerin AC yang ruangan marketing sama ruangan IT.
Permisi, Mbak.
Kami disuruh cek ruangan IT sama ruangan marketing lagi.
Maaf Pak, ada keperluan apa ya?
Tenang, Ki. Lo harus tenang.
Saya juga tim servis AC, Pak, yang baru masuk. Ini saya bawa peralatannya.
Oh, yang itu. Iya Pak, silakan masuk, Pak.
Orang ini kayak gak asing deh.
Pak, saya tinggal dulu ya.
Ya, Bu, silakan.
Syukurlah. Sekarang gue harus buru-buru ke ruang CCTV.
Ini orang apa lagi sih?
Maaf Pak, Bapak yang tadi mau izin ke toilet bukan?
Beneran bagian dari servis AC?
Ini kalau Mbak nggak percaya, lihat nih, saya bawa apa.
Saya mau ngasih box ini kepada rekan saya tadi ngobrol sama Mbak di resepsionis.
Maaf Bu Jihan, di depan ada tamu, Bu.
Untung ada tamu.
Ya, aku berusaha baik-baik aja sekarang.
Ya, aku juga harap gitu.
Kamu harus jaga kesehatan.
Ya, semua yang terjadi kan begitu cepat.
Pelan pelan kita jalanin semuanya ya.
Oh ya, aku dapat kabar dari Pak Amar.
Dan besok kamu akan bebas.
Nah, ini beneran aku besok bebas.
Remisi aku diterima.
Ya Allah, kamu serius?
Aku seneng banget deh.
Setelah keluar aku pengennya ketemu sama Keisha.
Tapi Keisha gak ada.
Kita mulai lagi dari awal.
Udah ngusahain aku.
Biar secepatnya keluar dari sini.
Apa pun itu usahanya.
Yang penting kan kamu juga.
Dan kamu ngikutin.
Aturan main dari Pak Amar.
Untuk selalu kooperatif di sini.
Itu juga jadi alasan mereka.
Buat menyetujui remisi itu.
Pinter deh tadi ngajakin.
Adeknya main terus.
Mama cantik banget.
Mama mau ke tempat.
Iya. Sini sama mama yuk.
Di sini aja.
Ada apa ini?
Mau main ke mana?
Jadi Rena di rumahnya.
Gak apa-apa ya sayang ya.
Jagain Dede ya.
Kan ada Miss Kiki sama.
Sus di rumah.
Kalau mama tengokin.
Aku boleh ketemu sama Om Baik?
Nanti mama tanya dulu om baiknya ya.
Om baiknya sibuk.
Kalau ada Rena takutnya nanti keganggu.
Soalnya aku mau hibur Om Baik, Ma.
Nanti mama tanya om baiknya dulu ya.
Aku yang nanyain boleh nggak, Ma?
Nanti mama sendiri yang tanya om baiknya, oke?
Yaudah, sekarang kita main-main dulu yuk.
Kita main-main dulu ya.
Mumpung mama masih di sini.
Kan besok udah Sabtu, Mah.
Besok kita ketemu sama papa ya.